Kalau nggak salah hari ini ya.
Ya kita lihatlah ya.
Yang orang yang sampai disampaikan.
Melalui seleksi yang baik.
Kita yakin akan yang terbaik.